Jokowi menyebut bahwa harga avtur menjadi penyebab naiknya harga tiket pesawat sehingga penurunan jumlah penumpang pesawat.
Dan juga dikatakan ada dua opsi yang diminta oleh Presiden Jokowi untuk mengatur harga avtur ini.
Yang pertama adalah Pertamina ini diduga tadi oleh Presiden Jokowi memonopoli, harus mengatur harga, mengatur ulang harga.
Dan yang kedua adalah bagaimana nantinya jika harga tidak juga kompetitif.
Presiden akan memasukkan pihak swasta atau asing untuk ikut dalam bisnis penjualan avtur atau bahan bakar pesawat di Indonesia.
Kalau kita lihat sendiri BBM di Indonesia juga sudah ada pesaing, tidak hanya Pertamina saja yang menjual BBM seperti bahan bakar untuk kendaraan bermotor.
Sudah ada Shell, ada Total begitu ya.
Kali ini pemerintah mengancam juga akan memasukkan pihak swasta apabila harga avtur untuk bahan bakar pesawat ini tidak kompetitif atau tidak efisien.
Dan juga mendorong kenaikan harga tiket pesawat bagi penumpang.
Kita lihat selanjutnya adalah.
Kita membandingkan bagaimana harga kontrak aftur dalam persentase MOPS yang dihimpun dari sumber kami Pertamina.
Ini negara-negara di seluruh dunia, kita lihat CGK di sini adalah Indonesia.
Jadi MOPS ini adalah mean of pledge.
Mean of Platts ini adalah harga acuan yang diambil oleh bandara-bandara di seluruh dunia untuk menerapkan harga avtur.
Jadi Mean of Pledge ini untuk Asia Pasifik khususnya, region Asia Pasifik.
Jadi di sini digunakan untuk bagaimana penentuan harga avtur.
Sementara untuk harga avtur dunia sendiri secara lebih luas lagi diatur dalam Platts begitu ya.
Jadi ini mean of pledge untuk negara-negara Asia Pasifik.
Kita lihat di sini Cengkareng atau Bandara Soekarno-Hatta, kita lihat bandara paling besar di Indonesia.
Padahal mereka ini adalah negara penghasil minyak begitu.
Nah, ini yang kemudian menjadi persoalan.
Kenapa harga aftur di Indonesia bisa lebih tinggi daripada negara-negara tetangga?
Kalau kita lihat juga di sini bagaimana harga aftur lebih rendah di Singapura, Hongkong, dan Incheon.
Banyak juga maskapai-maskapai yang lebih memilih untuk mengisi bahan bakar mereka di luar negeri gitu, di.
Di bandara-bandara internasional daripada di Indonesia sendiri.
Karena ternyata juga harga jual avtur Pertamina di bandara-bandara internasional lebih murah.
Ini yang kemudian menjadi persoalan selanjutnya.
Kita lihat lalu harga avtur di Indonesia yang tidak merata.
Sebetulnya mengacu terhadap apa yang dikatakan oleh ekonom begitu.
Mengatakan seharusnya harga BBM non subsidi atau aftur ini bisa merata di seluruh wilayah di.
Indonesia. Namun kenyataannya harga avtur tidak merata.
Kita lihat paling tinggi ada di Domine Edward Osok atau di Sorong, Papua ya.
Ini di Sorong harga avtur yaitu sebesar 11.080 per liter.
Nah, kemudian ada perbandingan harga juga di Supadio 9.850.
Kemudian di Iskandar Muda Aceh 8.210.
Di Minangkabau 9.550.
Dan Soekarno-Hatta 9.320.
Ahmad Yani 9.350 per liternya.
Memang ada perbandingan di sini karena Pertamina menyatakan bahwa.
Untuk harga avtur sendiri ada beberapa komponen penyusun harganya atau strategi pricing strateginya.
Tidak hanya soal bagaimana MOP saja, tapi juga ada beban-beban lain seperti PPN begitu ya yang diterapkan.
Kemudian juga bagaimana biaya untuk penyimpanan aftur di bandara.
Kemudian juga soal selanjutnya yaitu biaya untuk BPH Migas.
Jadi BPH Migas ini adalah BPH Migas ini menyalurkan.
Pipa-pipa yang kemudian menyalurkan minyak atau avtur tersebut ke bandara-bandara yang ada.
Jadi inilah yang kemudian menyebabkan harga.
Terjadi disparitas harga atau harga yang berbeda untuk avtur di bandara-bandara yang ada di Indonesia.
Dari total seluruh biaya operasional pesawat.
Jadi naiknya harga avtur yang dipengaruhi oleh kurs dolar dan juga harga minyak mentah dunia.
Juga otomatis bisa mendorong.
Tiket pesawat tadi jauh lebih mahal harganya dan juga tadi mendorong turunnya okupansi hotel.
Karena menurunnya jumlah orang yang ingin bepergian atau berwisata.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.